Beginilah suasana antrean warga saat berada di kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Di Jalan Senen Raya, Kamis siang. Para warga ini mengantri untuk mendaftarkan diri ke loket.
Yang telah disediakan sebagai calon pemudik gratis yang akan digelar Kementerian Perhubungan.
Salah seorang calon pemudik mengaku ingin kembali memanfaatkan mudik gratis setelah
Tahun lalu juga ikut. Ya, suami sih udah dari pagi, cuman kan dia mau kerja juga, jadi gantian. Ini.
Ibu tahu ada mudik gratis ini dari mana, Bu? Kita ngecek aja di online, Pak. Soalnya dulu kan pernah.
Ikut kan, jadi kita nyari-nyari lewat Google. Saya ke jurusan Wonosobo. Sementara petugas
Telah menyiapkan beberapa persyaratan bagi masyarakat yang ingin ikut program mudik gratis.
Diprioritaskan untuk warga Jakarta. Untuk persyaratan-persyaratan, fotokopi KTP, kartu keluarga, vaksin, dan untuk yang berkendaraan bermotor harap mencantumkan fotokopi STNK. Nah, kita ke 19 kota, Pak. Yang 10 kotanya itu khusus buat penumpang, yang 9
Pendaftaran telah dibuka sejak 13 Maret hingga 16 April.
Kapolres Sukoharjo beserta jajarannya melakukan pengecekan jalur mudik pada Kamis sore.
Sejumlah titik yang ditinjau antara lain di sepanjang Jalan Simpang 4 Patung Jamu Bulak Rejo,
Bundaran Patung Pandawa Solo Baru, Simpang Tugu Kartasura, dan Simpang 4 Sanggung. Keempat
Titik itu diprediksi akan memiliki tingkat kepadatan dan kemacetan yang tinggi. Untuk
Mengatasinya, pihak kepolisian akan mendirikan pos pengamanan.
kita mengecek jalur jalur yang lebih kemungkinan kita prediksi terjadi kerjanya misalnya kita
Kemungkinan kita prediksi terjadi trouble spot atau traffic jam.
Sehingga nanti juga akan kita dirikan pos pengamanan.
Tentunya dalam rangka memberikan pelayanan kepada para pemudik.
Sehingga dalam berlalu lintas lancar juga aman.
Kemudian juga berbagai bentuk gangguan Kamtibmas dapat kita cegah.
Kepolisian Sukoharjo berharap arus mudik dan arus balik tahun ini.
Akan bisa berjalan lancar dan nyaman.